Sorry ya, Man. Habisnya gue mesti kasih tau lo sesuatu nih, pesen dari orang.
Pesennya tuh penting banget.
Pesan apaan sih emang?
Eh, tapi lo janji ya kalau gue kasih tau lo.
Lo jangan bilang sama siapa-siapa, jangan tanya sama siapa-siapa, pokoknya ini rahasia.
Emang pesen apaan?
Lu kemarin ke kosan gue ya?
Terus dia bakal bully gue seumur hidup. Ih.
Ngapain? Kayak gak ada kerjaan banget gue ke kosan lo.
Jadi bukan lo?
Oh ya, sekalian gue mau kasih tahu ke lo kalau jas hujan dari lo itu udah ada di gue lagi.
Hati-hati ntar jatuh.
Telat.
Jadi pas istirahat nih, lo langsung aja samperin si Roman.
Dan oh iya Bel, nanti sore lo ajak Roman ke Taman Saraswati.
Tika, tapi Roman sama gue tuh udah berubah banget.
Roman yang sekarang itu tuh beda banget. Dia sekarang itu jadi dingin sama gue.
jadi flat banget
Jadi flat banget.
Dan gue juga udah ngebayangin tau gak sih jawabannya dia apa nanti.
Pasti dia jawab enggak.
Kayaknya di otaknya Roman itu bener-bener cuma Wulan doang.
Ide bagus tuh, Tika.
Jadi gini, gimana kalau misalnya nanti kalian berdua ngomong ke Roman.
Kalau misalkan Roman itu diajakin ketemuan sama Wulan di Taman Saraswati.
Eh, yaudah ya gue aja.
Yaudah deh, deal.
San, lu apa-apaan sih kalau lu ketabrak gimana?
Habisnya gue mesti kasih tau lo sesuatu nih, pesen dari orang.
Pesennya tuh penting banget.
Pesan apaan sih emang?
Eh, tapi lo janji ya kalau gue kasih tau lo.
Lo jangan bilang sama siapa-siapa, jangan tanya sama siapa-siapa.
Pokoknya ini rahasia.
Iya, emang pesen apaan?
Tapi ingat, itu rahasia.
Gue cabut dulu. Dadah.
Gue mau ajak lo ketemuan ntar sore jam 6 di Taman Sukowati.
Wulan ngajak gue jalan.
Dalam rangka apaan?

Gina. Hai, Sisi. Halo.
Woi, Bob.
Wah, ini dong.
HP gua kan ini.
Lowbat kenapa gua kan?
Bilang aja gak ada pulsa lu.
Dasar. Nih, jangan lama-lama nelponnya.
Iya, tenang aja.
Bentar doang kok.
Soalnya pulsa aku habis.
Ya elah cantik-cantik pulsa abis.
Emang mau nelfon siapa?
Mau nelfon papa aku.
Tapi aku teleponnya di luar ya.
Ntar balikin ya, jangan lupa. Bentar doang. Ntar lupa lagi.
HP orang.
Tuh kan sama.
Iya bener tuh, sama banget persis.
Udah, langsung kita tukar.
Iya. Pokoknya kali ini rencana kita nggak mungkin gagal.
Soalnya sekarang handphone mereka kan udah ketuker nih.
Jadi nanti mereka bakal saling nyari.
Terus nanti mereka bakal saling nemuin.
Ya, tunggu, tunggu.
bawa popi keluar
Lama banget lu, Bob.
Ya ngapain lagi di kamar mandi?
Thank you, Bob ya.
Nggak dipakai banyak-banyak kan pulsa gua? Kagak.
Gak bisa ditunda lagi.
Aku harus bilang semuanya sama Mas Gunawan.
Toh cepat atau lambat, Mas Gunawan akan tahu semuanya.
Ini memang menyakitkan.
Tapi aku gak bisa begini terus.
Bagaimanapun juga.
sebagiannya nanti aku pac bernanda x
god harap brainsnya gak maksimal
Sengaja beliin itu loh, karena aku baru gajian.
Enggak, aku gak bisa bikin hati Mas Gunawan terluka seperti ini.
Itu tadi undangan siapa?
Oh, undangannya ini.
Enggak, ini dari temen aku, dia mau menikah.
Yaudah, sini kamu duduk sini ya.
Kamu mau pesan apa sekarang?
Aku nggak perlu pesen apa-apa. Aku lihat kamu aja udah kenyang.
Gombal banget deh kamu.
Mudah-mudahan aja cukup buat bacaan anak-anak.
Pasti anak-anak suka deh.
Gue bawain coklat.
Terus kayaknya mendingan lo berangkat naik ojek aja deh.
Soalnya arah Taman
Fatmawati macet banget.
Yaudah deh, gue pesen ojek online aja.
Carla. Ah, udah.
Nelfon si Bob aja deh.
Lah, kok HP gue bunyinya beda sih?
Samuel, ngapain dia telepon gue?
Eh, Samuel ngigo ya?
Kenapa jadi Bobby?
Lah, ini kan nomornya Ibob.
Kok sama Sisi sih?
Mana gue tahu.
Lah, enggak, tunggu, tunggu, tunggu.
Apa jangan-jangan lu lagi berdua sama Ibob ya?
Ternyata lagi sama Ibob.
Berduaan nih baru balik.
Apaan sih, Samuel?
Orang ini tuh nomor telepon Sisi, makanya Sisi yang angkat.
Lo kali yang salah nelfon.
Salah nomor telepon.
Dih, apaan sih orang gue bertahun-tahun sahabatan sama dia.
Ini nomornya dia, Sukasih.
Iya, maksudnya Sisi, Sisi.
Ini nomornya Dian, ini nomornya Ibob, Sisi.

Sendiri.
buat dia mungkin
Ya.